Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Wakil Menteri Agraria dan Tata Ruang yang sekaligus pejabat Sekretaris Dewan Pembina Partai Solidaritas Indonesia.
Raja Juli Antoni bertemu dengan Presiden Jokowi di Istana Kepresidenan Jakarta.
Niat PSI mencalonkan Kaesang sebagai calon wali kota Depok cukup serius setelah Raja Juli Antoni bertemu dengan Presiden.
Kemarin saya ketemu dengan calon Depok pertama, Mas Kaesang. Cukup.
Oh gitu. Ya, makasih. Terus gimana, Bang? Gimana, Bang? Lanjutnya gimana, Bang? Apa, Mas? Terus gimana?
Presiden bagaimana, Mas?
Betul.
Senyum dia.
Ya, Pak Jokowi udah jawab.
Kemarin kan.
Memberi apa kemarin katanya?
Número
Tugas orang tua.
Tadi saya lapor ketemu calon Depok 1.
Fix berarti. Hah?
Insya Allah.